Di bulan kemerdekaan ini, CNN Indonesia mengangkat tema Heroes Among Us.
Di tengah pandemi COVID-19, banyak hal yang bisa kita lakukan untuk membantu sesama.
Dan Heroes Among Us hari ini ada cerita dari seorang warga kota Cimahi.
Yang menyediakan layanan pengisian oksigen secara gratis bagi pasien COVID-19.
Inilah sosok Hendra Setiawan.
Inilah Hendra Setiawan, seorang warga Kota Cimahi yang sudah 2 pekan terakhir.
Mulai memberikan oksigen gratis pada pasien COVID-19.
Hal ini ia lakukan sebagai bentuk keprihatinan akibat sulitnya orang mendapatkan oksigen di tengah pandemi.
Termasuk salah satu kerabatnya yang harus kehilangan orang tua.
Akhirnya tabung-tabung saya pun ada kisaran 3-4 tabung yang kecil saya pinjem-pinjemin.
Dan ternyata regulatornya mahal.
Akhirnya kita bikin regulator juga tuh. Kita pinjem-pinjemin juga.
Nah, masih banyak lagi akhirnya.
Saya berinisiatif, ini tetap ini masalah nyawa.
Saya bersyukur dikasih napas ini gratis ya.
Masih enak, oksigen berlebih, kita cek oximeter masih 90.
Sampai 98. Akhirnya saya memutuskan ambil semua tabung, kita buat isi ulang.
Karena ini berkaitan dengan napas orang ya saya suruh isi ulang gratis.

Hendra yang memiliki usaha di bidang pendingin ruangan memiliki 4 tabung oksigen ukuran 6 meter kubik.
Dalam sehari ia mampu menyediakan 24 meter kubik oksigen untuk dibagikan secara gratis pada warga.
Untuk oksigen yang dibagikan ini, setiap hari Hendra dapatkan dari kerabat yang berbisnis dalam pengisian oksigen.
Sehari ada sekitar 10 sampai 20 tabung yang ia isi secara gratis.
Oksigen gratis ini adalah simbol keprihatinan kita terhadap keadaan Indonesia saat ini.
Di mana kita mempunyai sebuah struktur yang memang benar-benar belum siap pada saat kejadian over pas kapasitas ya di setiap rumah sakit kan.
Harusnya ini udah benar-benar diantisipasi gitu.
Sejumlah warga mengaku terbantu dengan inisiatif Hendra menyediakan layanan oksigen gratis ini.
Terutama dalam kondisi kritis yang tidak dapat diprediksi.
Sangat membantu dan kalau bisa berlanjut.
Karena sangat dibutuhkan sekarang ini.
Terutama hari saya hari kerja.
Kapan saja di sini bisa gitu ngisi.
Ya, prinsipnya kami selalu bersyukur, bangga bisa menerima bantuan seperti ini.
Kedua, ya saya juga bersyukur senang sekali dengan alhamdulillahnya kan akhirnya pasien atau tetangga kami ini kan bisa terpenuhi kebutuhan, terselamatkan.
Oksigen gratis yang dilakukan Hendra tersedia 24 jam.
Karena menurutnya kebanyakan warga mencari oksigen pada malam hari.
Hendra juga bercerita, meski tidak banyak yang bisa ia lakukan.
Namun ia berharap apa yang dilakukannya ini bisa membantu orang lain di masa sulit ini.
Kiki Aryadi, Rusman Rusmana, Bandung, Jawa Barat.